Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News terkait dengan meninggalnya Cahyo Kumolo.
Dan kami ajak Anda untuk mengupdate situasi terkini di Rumah Sakit Abdi Waluyo, Jakarta.
Sudah ada jurnalis Transmedia Rizky Ihtiar Yahya.
Selamat siang, Rizky. Jadi bagaimana situasi di sana?
Selamat siang, Daniar.
Memang bisa kami laporkan saat ini saya berada di Rumah Sakit Abdi Waluyo Menteng, Jakarta Pusat.
Di rumah sakit ini Menteri Pan RB Cahyo Kumolo mengembuskan nafas terakhirnya sekitar pukul 11 pagi tadi.
Saat kami mengonfirmasi kepada pihak keluarga sendiri masih enggan memberikan keterangan terkait sakit yang diderita oleh Menteri Menpan RB Cahyokumolo.
Namun demikian pihak keluarga memastikan almarhum Menpan Cahyokumolo akan dimakamkan di TPU Kalibata.
Memang di belakang saya sejumlah pejabat negara terus berdatangan ke Rumah Sakit Abdi Waluyo Menteng, Jakarta Pusat.
Yang menurut pantauan kami, tadi ada beberapa pejabat seperti Menteri Sosial Tri Risma hari ini, Kapolri, dan lain sebagainya.
Saat ini memang kondisi jenazah masih berada di dalam rumah sakit dan masih proses oleh pihak keluarga.
Oke, dari pandangan mata Anda, Rizky, apakah saat ini
Terlihat pejabat dan juga mungkin menteri-menteri yang tiba di sana kemudian masuk berada di dalam Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Hingga siang ini baru Menteri Sosial Tri Rismaharini yang datang langsung ke Rumah Sakit Abdi Waluyo Menteng.
Saat ini memang beberapa pejabat tengah berdatangan kemari.
Namun kami belum dapat memastikan siapa saja yang datang kemari.
Karena saat ini posisinya di sini itu pihak keluarga tengah sibuk mempersiapkan prosesi jenazah.
Dimakamkan pada asar nanti.
Memang menurut informasi bahwa usai sholat Jumat akan segera disolatkan.
Lalu bagaimana situasinya saat ini di belakang Anda?
Apakah sudah terlihat mobil ambulans mungkin?
Atau bagaimana kesiapannya?
Ya, memang Daniar, sejak dinyatakan tutup usia, mobil ambulans sendiri sudah siaga di belakang rumah sakit.
Dan nampak rekan rekan dari jurnalis juga tengah menunggu.
Menunggu prosesi jenazah dibawa pihak keluarga dari rumah sakit ke rumah duka.
Dan menurut informasi juga, jika jenazah nantinya akan terlebih dahulu disolatkan.
Dan sebelum nantinya langsung dimakamkan di TMP Kalibata.
Di TMP Kalibata.
Terima kasih sementara untuk informasi Anda langsung dari Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Selamat kembali memantau.